Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan semuanya, saya akan coba.
Operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh tim dugaan suap.
Dengan perizinan dan pengadaan proyek-proyek di lingkungan.
Irjen Ublang itu mulai tahun
2016 sampai dengan tahun 2017.
Kami akan mencoba.
Operasi tangkap tangan.
Terhadap Dirjen Perhubungan Laut.
Dengan perizinan dan pengadaan.
Operasi tangkap tangan ini.
Dilakukan oleh KPK.
Kemarin pada hari Rabu.
Sampai dengan Kamis.
Sampai dengan tanggal
Dugaan suap terhadap Dirjen.
Terkait masalah perizinan.
Dan proyek-proyek di lingkungan.
Adalah sebagai berikut.
Mengamankan 5 orang.
Tersebut antara lain.
Yang disebut dengan.
ATB ini adalah Dirjen Perhubungan Laut.
Kemudian yang kedua adalah.
APK ini adalah merupakan
Komisaris dari.
Lalu yang ketiga.
Ini juga merupakan.
Manajer keuangan dari PT AGK.
Direktur dari PT AGK.
Ini merupakan.
Pengerukan dan reklamasi.
Jadi dua orang.
Kemudian 3 orang.
Tim mengamankan 5 orang tersebut.
Di beberapa tempat.
Di Mes Perwira.
Di Jalan Gunung Sahari.
Hari ini berturut-turut.
Mengamankan 4 orang lainnya.
Yaitu S dan DG.
Di kantor PT AGK.
Di daerah Sunter.
Jakarta Utara sekitar pukul 10.
Tim kemudian bergerak.
Ke Jakarta Pusat untuk.
Di kediaman yang bersangkutan di sebuah apartemen.
Di daerah Kemayoran.
Sekitar pukul 14.30.
W di kantor Ditjen Hubla.
Sekitar pukul 15.
Dibawa ke kantor KPK.
Kelimanya kemudian dibawa ke gedung KPK.
Dari OTT kegiatan ini ya.
Dari OTT ini.
Dan kartu ATM.
4 kartu ATM.
Dari tiga bank penerbit.
Yang berbeda dalam penguasaan ATB.
Berisi uang dalam pecahan mata uang rupiah.
Dalam bentuk cash tentu.
Dan dalam rekening Bank Mandiri.
Terdapat sisa saldo.
Total yang ditemukan.
Menjadi 20,74 miliar.
Diduga pemberian uang oleh.
Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Modus yang relatif baru, ya, relatif baru.
Katakan kenapa dalam OTT ini penyerahan uang itu dilakukan dalam bentuk ATM. Jadi dalam
Menggunakan nama pihak lain. Ini diduga fiktif. Sementara masih di dalam saat rekan-rekan kita masih ini besok akan didalami ke bank yang bersangkutan.
Kemudian menyerahkan ATM tersebut kepada ATB.
Lalu APK memberi atau menyetorkan sejumlah uang terus menerusan ke dalam rekening tersebut.
Dan penerima dalam hal ini ATB menggunakan ATM itu dalam berbagai transaksi.
Itu modus yang relatif baru ya yang kita temukan.
Setelah melakukan pemeriksaan awal, dilanjutkan gelar perkara hari ini.
Disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi penerimaan hadiah atau janji terkait perizinan dan pengadaan proyek-proyek barang dan jasa.
Di lingkungan Ditjen Perhubungan Laut 2016 sampai dengan
yang di dunia
yang di dunia
Yang diduga dilakukan oleh.
Dirjen Perhubungan Laut dan KPK meningkatkan status penanganan perkara ke penyidikan.
Sejalan dengan penetapan.
Dua orang sebagai tersangka, yaitu ATB, ATB ini Dirjen Perhubungan Laut, kemudian APK selaku Komisaris PT AGK.
Pasal yang disangkakan adalah sebagai pihak yang diduga pemberi adalah hal ini APK.
Disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau pasal 5 ayat 1 huruf B atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun
Tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
Juncto Pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Dan kepada pihak.
Yang diduga penerima dalam hal ini adalah ATB.
B disangkakan pasal 12 huruf A dan pasal 12 huruf B atau pasal 11 dan pasal 12B besar Undang-Undang Nomor 31 Tahun 99 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Kemudian untuk kepentingan
Pembuktian, KPK telah menyegel sejumlah ruangan antara lain.
Mes yang digunakan tersangka ATB.
Kemudian ruang kerja Dirjen Hubla di kantor Kementerian Perhubungan.
Dan kantor PT AGK di Sunter.
Itu kira-kira informasi yang kami dapat sampaikan sampai dengan hari ini sambil menunggu perkembangan penyidikan oleh tim.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bu Basaria.
Berikutnya sebelum tanya jawab, kita akan sampaikan dulu beberapa barang bukti yang kita amankan di lokasi di mes sebelumnya.
Saya ulang kembali karena uangnya ini terlalu banyak ya. 18.
Jadi kita tidak buka semuanya di sini.
Ini hanya contoh aja, ada bentuk dolar.
Kemudian ada dalam bentuk rupiah.
Saat ini anggota KPK sudah diamankan beserta dengan berkas yang bersangkutan. Saat ini dibantu oleh petugas dari KPK untuk mencari barang bukti dan identifikasi berupa uang yang pernah dilontarkan oleh Nih. Saat ini kami
Ayo angkat rame-rame.
Dicetak sendiri. Oke, cukup.
Ini. Lempar dua gepok, Bu, buat kemon.
Cukup ya. Nanti kalau
Lempar, lempar.
ini p january
Di tahun 2017 dia baru saja menang untuk pengurukan di Tanjung Mas Semarang itu dengan nilai proyek 44,518 miliar gitu ya.
Satu proyek di Tanjung Mas.
Nah, pertanyaan saya gini, Bu Basir ya.
Kalau angka proyek saja untuk pengurukan di tahun 2017 ini, PT Adiguna Keruktama itu memperoleh nilai proyek hanya 4.
Bagaimana sampai transaksi atau komitmen fee-nya itu menjadi 20 miliar lebih termasuk di dalam rekening?
Yang kedua, kalau bicara perizinan, Dirjen Hubla itu kaitannya itu sama izin kapal, Bu Basaria.
Kalau memang terkait dengan kapal, izin itu untuk pengurukan, apakah memang ada juga pengurusan terkait surat izin atau surat
Pelunasan bayar untuk terkait dengan izin tersebut.
Yang ketiga, bagaimana proses kesepakatan awal antara Joni ini, Tony maksud saya, Antonius Tony Budiono ini dengan sang komisaris dari PT ADK tadi.
Apakah memang pada kesepakatan itu sudah berlangsung sejak 2006?
Atau baru saja.
Itu dari saya tiga pertanyaan.
Yang kedua, silahkan.
Selamat malam, Bu.
Saya Riana dari Harian Kompas.
Mungkin sama seperti yang ditanyakan Bang Sabir pertama, ini sebenarnya duduk perkaranya seperti apa?
Kemudian yang kedua, ini apakah penerimaannya baru sekali atau memang sudah beberapa kali?
Kemudian ini kan tadi.
Uangnya banyak sekali, ada 20, ada 18,9 miliar yang cash.
Nah, ini diamankan dari mana saja, Bu?
Kemudian tadi sempat juga disinggung masalah ATB menggunakan ATM tersebut dalam berbagai transaksi.
Nah, ini mungkin bisa lebih rinci transaksi apa saja yang pernah dilakukan ATB menggunakan ATM tersebut.
Saya Rizal dari Skala News.
Pertanyaannya simpel aja.
Pencairannya, proses pencairannya seperti apa.
Apakah langsung satu hari langsung melakukan pencairan, kan nggak mungkin juga.
Karena ini prosesnya pakai ATM.
Karena ATM juga punya limit batas pencairan.
Sama ya pertanyaannya.
Oke, terima kasih.
Ini pertanyaannya hampir sama.
Jadi memang ini modusnya modus yang saya sudah katakan tadi, modus baru.
ATM ini diberikan oleh APK kepada ATB.
Jadi memang ya, ini konfirmasi yang kita ikuti.
Dia ada transaksi bisa aja ke mana aja dikirim, bisa ke anaknya.
Bisa ke mana saja, bisa dipakai dia ke hotel, ke mana aja bisa.
Ini nanti akan secara rinci ya, mungkin nanti Mas Febri.
Setelah hasil penyidikan nanti di pengembangan masih kita teruskan sampai saat ini.
Lalu uangnya kok banyak sekali?
Ya memang banyak sekali.
Ini juga masih kita dalamin terus ya.
Dan ini tidak mungkin untuk satu kali transaksi.
Itu maka kita katakan 2016 sampai 2017.
Tadi saya sudah jelaskan yang kita segel itu dalam mes yang digunakan tersangka ATB.
Kemudian ruang kerjanya termasuk juga kantor perusahaan tersebut.
Nah, ATM ini sudah jelas transaksinya.
Sudah bisa kita lihat, tadi sudah saya jelaskan.
Kemudian yang 33 tas tadi.
Ini masih di dalam proses, sabar dulu dari siapa saja dalam.
Kemudian di dalam proyek apa aja.
Karena yang bersangkutan nggak mungkin kita desak untuk mengingat.
Ini sudah terlalu banyak, dia mau bingung dari mana.
Dia katakan dia hanya ingat pada saat diberikan itu, oh jumlahnya sekian, dari siapa.
Tapi setelah kita rangkai kemudian kita tanya 33 ini dia masih bingung.
Ini sabar dulu nanti ya, Sabir ya.
Jangan sekarang, mungkin besok atau lusa nanti Mas Febri akan menerangkan lebih lanjut.
Kemudian sekali atau beberapa kali.
Pencairannya seperti apa.
Pencairan itu sudah saya jelaskan tadi.
Dia bisa manfaatkan untuk apa saja.
Jadi tidak kelihatan.
Tidak harus misalnya di store diberikan ini, diisi ini hari.
Kemudian pakai ini hari tidak.
Karena ini sudah ada di tangan dia.
Jadi dia bisa manfaatkan untuk apa saja.
Ini memang modus relatif baru yang kita temukan.
Tadi pertanyaannya apakah ini kasus apa saja?
Itu masih sedang didalamin sekarang.
Apakah masih kasus izin?
Tapi yang pasti sementara informasinya masalah pekerjaan pengerukan pelabuhan yang berada di Tanjung Mas, Semarang.
Jadi jumlahnya ini memang banyak.
Jadi tidak mungkin dari satu kasus ini.
Pasti ada dari beberapa kasus.
Tapi ini masih di dalam pengembangan oleh tim kita dari.
Masih terus dilakukan pengembangan oleh penyidik sampai saat ini.
Ada informasi yang menyebutkan.
Perlawanan dan tidak kooperatif gitu.
Bu, pada saat ditangkap di
Informasi juga menyebutkan.
Kalau pemberi sempat membawa senjata yang sudah diisi gitu Bu pada saat mau ditangkap.
Nah, itu penjelasan KPK seperti apa. Terima kasih. Udah unek-uneknya udah. Selamat malam Ibu Basaria, saya cek. Saya
Kalau ada 3 ATM yang disita oleh pihak KPK. Tadi yang disebutkan baru ATM Mandiri, isinya senilai 1,174 miliar.
Nah, dua ATM-nya yang lain, apakah itu juga berisi uang atau mungkin dua ATM ini juga merupakan uang yang dicairkan termasuk di dalam 33 tas itu? Terima kasih. Cukup dulu ya. Kesempatan terakhir kalau masih ada satu pertanyaan. Ya, silakan. Oke.
Saya Tio dari Jawa Pos, Bu.
Bu, pertanyaannya apa? Saya pengen tahu si Tony ini ya, dia statusnya di proyek ini sebagai apa sih sebenarnya?
Terus kemudian kalau kita hubungkan dengan rangkaian di suatu proyek kan jelas ada PPK dan lainnya gitu yang lebih bertanggung jawab gitu.
Terus yang kedua pertanyaannya.
Mempertegas saja. Untuk proyek yang pengerukan tadi yang benar tahun 2015 sampai 2017 atau 2015 2016 atau 2016.
Karena kalau kita lihat di LPSE ini kan pengerukan di Tanjung Mas ini yang dimenangkan sama AGK ini kan tahun 2015.
Tadi hampir sama dengan yang pertama nih.
Ini memang secara ini banyak uangnya. Saya sudah jelaskan tadi, ini belum kita pilah-pilah ya, belum dirinci.
Jadi sabar untuk ini, untuk kasus-kasus mana aja.
Karena sampai sekarang saya jelaskan yang bersangkutan juga lupa ini yang dari mana, yang uang ini dari mana, yang tas ini dari mana, dia masih bingung.
Kemudian yang di ATM ada 4 tadi ATM di situ jumlahnya itu 1,174 M.
Itu untuk keseluruhan.
Jadi uang tersebut tidak termasuk yang di dalam 33 itu ya, 33 tas tadi.
Karena 33 tas itu ditemukan di tempat mes yang bersangkutan.
Lalu yang pertanyaan apakah ini sampai menteri, sampai saat ini kita belum melihat itu.
Tapi kalau ditanya apakah kemungkinan ada pengembangan tersangka lain, masih sangat.
Masih sangat, karena masih terus di dalam proses pengembangan penyidikan oleh tim sampai saat ini.
Tadi yang ini saya kurang jelas tadi, Mbak.
buat si pukul

yang nologi yang nologi pendidik
yang nologi pendidik
Dia nodong ini, Bu, dia nodong penyidik.
Informasi sampai sekarang sih tidak ada perlawanan ya, karena memang ya tim datang ke sana dengan.
Sangat sopan memanggilkan dulu dari tim dari apartemen, kemudian disuruh untuk.
Membukakan, lalu kita menjelaskan ya kedatangan tim ke sana untuk apa, dijelaskan dari awal sudah.
Ada sekarang Pak ATB sudah ada di kantor KPK, yang kemudian beliau dengan sangat ya.
Ya, dengan sangat saya pikir tidak ada perlawanan sama sekali. Apakah ada di sana tim bersama?
Sama dengan kepolisian ini sudah merupakan standar operasional, sudah merupakan SOP kita.
Di dalam ya dan mendatangi suatu tempat untuk menjaga.
Kemungkinan-kemungkinan yang tidak diinginkan, alangkah lebih baiknya mereka didampingi ya.
Dalam hal ini didampingi, tidak ikut bersama-sama dengan mereka, tapi sifatnya adalah pendampingan.
Ini untuk menjaga ya supaya tim ini tetap dalam keadaan aman. Itu memang.
Harus kita lakukan. Jadi tidak dalam bentuk perlawanan, tidak ada sampai sekarang ini.
Misalnya pembuat saya mencontohkan ada.

Di pasal 3 Undang-Undang Nomor 8 2010 tentang.
Kita sepakat khususnya untuk 2017 tahun ini, setiap penanganan tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh KPK.
Kita akan menerapkan ya yang namanya pencucian uang.
Dan juga kalau itu perusahaan, corporate-nya juga akan dipidanakan. Kita sudah sepakat dengan itu.
Supaya apa tujuannya? Efek jera ya, memiskinkan koruptor itu menjadi target kita untuk 2017 ini.
Jadi setiap kalau memungkinkan ya unsurnya terpenuhi.
Tindak pidana pencucian uang akan diterapkan undang-undang itu.
Termasuk corporate, koperasinya ya, perusahaannya.
Kalau ada keterlibatan perusahaan, perusahaannya juga kita pidanakan. Kita sudah sepakat dengan itu.
Tapi sabar, nggak langsung hari ini dulu ya, Bir ya.
Mungkin itu aja. Terima kasih.
Oke, terima kasih Bu Basaria, terima kasih teman-teman semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.